Dengan kasus anggota Provos Polsek Jatinegara, Jakarta Timur, Bripka Madi.
Yang disebut dimintai uang 100 juta rupiah dan tanah seluas 1000 meter persegi oleh penyidik berinisial TG berbuntut panjang.
Pada Minggu pagi, Bripka Madi memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Untuk dikonfrontasi dengan penyidik berinisial TG di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Didampingi istri dan adik kandungnya, Bripka Madi hadir dengan membawa beberapa lembar berkas dan akta jual beli tanah.
Dalam kesempatan ini, Bripka Madih turut membantah tuduhan dugaan melanggar kode etik profesi Polri.
Bripka Madih mengaku beberapa orang yang bersama dirinya saat ini merupakan korban penyerobotan lahan.
Yang memiliki kasus sama seperti yang dialaminya.
Bripka Madi berharap konfrontasi ini bisa membuat kasus tersebut menjadi terang benderang.
Sehingga sisa tanah milik orang tuanya bisa kembali.
Dikonfrontir lah, diketemukan dengan pihak yang merasa tidak profesional dalam kerja, yang mengaku seperti itu. Yang hari ini dipertemukan dengan yang kata pejabat lah. Kalau ente tahu kan aneh anggota biasa lah, yang dibilang polisi, pangkat rendah lah, yang kurang pendidikan lah terbelakang.
Saudaranya lah. Terus polisi kampung lah ya, tiga itulah yang mau bedol bahwa aneh alhamdulillah Allah jabah nih, ketemu sama media-media yang Amanah. amanah. Nanti kebaikannya ketemu nanti.
Di akhirat ya. Ya mohon doanya nih, mohon dikawal dan mohon dikawal, mohon dikawal. Karena ini luas tanahnya yang digirik 191 berjumlah 4.411, yang dijolimi kurang lebih 3.600. Di antaranya adalah surat pernyataan bahwa saya beli dengan boneng. Boneng, tuh boneng, boneng tuh ada nih. Kan nah ini tatang pula datangan nih. Ini namanya boneng tuh nggak akan nggak ini ada tuh. Bahwa kami mufakat mencoba pemerintah segala macam tuh, tuh. Pokoknya lengkap tuh. Nah ini dia nih, dia yang keroknya di antara ini.
Selain si MH itu, yang mungkin kebal hukum, diriin kafe, diriin futsal di tengah tanah kita tuh. Terus sama apa dia sekolah, apa segala macam, nggak ngerti dah tujuan apa tuh. Itu mungkin orang kebal hukum.